Selama di rumah aja biasanya ngapain ya?
Mungkin olahraga, makan, atau aduh rebahan aja.
Nah, biar produktif gimana?
Kalau kita ajak Anda untuk join Instajamming.
Alias ngejam di Instagram bareng anchor CNN Indonesia Aziza Hanum.
Udah mulai mati gaya nih.
Kalau dari kemarin saya nyari kegiatan.
Saya ngapain ya bersih-bersih.
Terus apa lagi ya kira-kira?
Oke, saya mau join Instajam.
Mungkin sebagian dari Anda banyak yang lihat-lihat di Instagram gitu ya.
Apa sih ini tagar Instajam Instajam ini?
Jadi Instagem yang bisa kita lihat sekarang di sosial media ini adalah
Salah satu fenomena di mana para musisi ini.
Memilih untuk jamming dari rumahnya.
Salah satunya yang saya amati banget adalah Indra Lesmana.
Ini cara bikinnya gimana sih?
Ngeditnya kok bisa disatuin gitu?
Maka dari itu, sekarang saya akan bahas selengkapnya untuk Anda.
Tentang fenomena Instagem.
Pertama kali yang saya lakukan adalah
Saya harus mendownload video.
Yang sudah dibuat.
di indra lesmana di kolom instagramnya
Nah, setelah itu.
Saya akan langsung masuk ke salah satu aplikasi editing.
Jadi Anda bebas menggunakannya.
Anda terbiasa pakai apa?
Atau mungkin kalau yang di handphone aja.
Ada beberapa pilihan aplikasi seperti KineMaster,
Ataupun aplikasi video show.
Atau aplikasi lainnya juga nggak ada masalah sih.
Nah, di situ nanti Anda tinggal menyesuaikan.
Aja time code pertama kali masuk suara musiknya.
Nah, taunya dari mana?
Coba kita trial ya sekarang.
Lovely, isn't she wonderful? Oke, tadi udah Bang Reg vokalnya.
Headsetnya untuk memonitor musik yang akan Anda dengarkan.
Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Less than 1 minute all. Nah, tadi saya udah buat guide vokalnya di kamera handphone saya. Sekarang waktunya untuk editing.
Nah, ini yang lumayan tricky ya. Jadi kalau misalnya Anda tidak terbiasa dengan software editing, carilah
Software editing yang paling gampang yang bisa Anda lakukan, atau kalau nggak bisa juga minta tolong.
Kalau yang tadi itu kan project kolaborasi kita dengan musisi yang sudah membuat musiknya terlebih dahulu.
Tapi kalau sekarang kita ingin membuat Instajam dari nol bersama dengan teman-teman, gimana ya caranya?
Nah, video kali ini kami peruntukkan untuk mengenang sahabat kami, Bung Glenn Fredly. Setelah mengumpulkan
Semua video saya mengedit menggunakan aplikasi bernama KineMaster yang ada di handphone saya.
Mulai dari cocokan timecode, terus saya rapikan sedikit settingan audionya, dan satu lagi.
Durasinya jangan sampai terlalu panjang ya, cukup 1 menit saja. Dan sekarang mari kita review.
tribute untuk glenn fredly dan ini adalah lagu akhir cerita cinta yang kami buat khusus untuk mengembangkan peran yang kami menawarkan kepadanya di game ini
dan ini adalah lagu akhir cerita cinta yang kami buat khusus untuk mengembangkan peran yang kami menawarkan kepadanya di game ini

Lagu Akhir Cerita Cinta yang kami buat khusus untuk mengenang sahabat kami tersebut. Gimana?
Mudah kan? Tapi saya penasaran sebetulnya ini awal pertama kali itu bener gak sih munculnya
Dari seorang Indra Lesmana? Coba kita tanya ya. Ternyata responnya sangat di luar dugaan saya.
Banyak banget musisi yang ikutan dan itu membuat menjadi semakin seru sehingga.
Banyak juga teman-teman yang minta untuk saya bikin lagi. Selain Indra Lesmana, juga ada
Musisi keren yang namanya Denny Chasmala. Kalau misalnya Anda akrab dengan lagu Izinkan Aku.
Lagu-lagunya anak selatan itu loh, lagunya Reza Artamevia. Nah, ini nih penciptanya, Denny.
Juga sebagai salah satu pencetus dari fenomena Instajam di Indonesia.
Coba kita tanya sama Denny Chasmala deh.
Kalau Dencas ini tips paling gampangnya tiap ngedit Instagem itu caranya tuh gimana sih?
Fenomena Instajam. Wah, kalau menurut gue ini sesuatu yang bukan baru sebenarnya ya mungkin.
Cuman mungkin momennya baru sekarang nongol.
Jadi kalau menurut gue ini bagus juga buat orang-orang seperti saya, seniman.
Atau mungkin yang lain, bagaimana dia tetap bisa eksis pertama satu.
Kedua, dia berkontribusi buat kondisi yang memang kita nggak boleh keluar rumah sekarang.
Jadi memanfaatkan sisi kreatif sama apa ya, sama spontanitas.
Terus bagaimana untuk memulainya?
Gue rasa semua orang hampir semua bisa ya.
Tapi yang terpenting adalah kita harus tahu kita mau bikin apa.
Bikin apa yang kira-kira orang tertarik dan apa yang mau kita kolaborasikan.
Itu penting banget.
Yang paling gampang adalah memainkan lagu yang populer supaya orang nggak perlu susah-susah untuk memainkannya.
Oke, selamat mencoba.
Tuh kan, gampang, gak ada yang susah kok.
Tadi Indra Lesmana sudah menjelaskan bagaimana fenomena Instajam ini di mata para musisi.
Yang memang sekarang bisa terus berkarya walaupun dari rumah aja.
Dan walaupun Anda bukan musisi, Anda juga bisa ikutan.
Terus tadi juga ada Denny Chasmala yang menjelaskan kepada Anda nggak ada yang susah kalau mau dikerjakan.
Jadi, dengan aplikasi editing apa pun, Anda bisa mengerjakan.
Dan voila, Anda sudah menjadi satu dari komunitas yang lagi pada suka Instagem di Instagram.